Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan per 30 April lalu.
Menerbitkan Peraturan Gubernur Nomor 41 Tahun 2020.
Tentang pengenaan sanksi terhadap pelanggaran pelaksanaan PSBB.
Dalam rangka penanganan COVID-19 di lingkungan Provinsi DKI Jakarta.
Pergub ini pun sudah semakin gencar menjerat para pelanggar PSBB.
Mulai dari pelanggaran individu hingga pelanggaran badan usaha.
Satuan Polisi Pamong Praja, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Menyisir kawasan Tanah Abang untuk menjaring para pelanggar PSBB.
Jenis pelanggaran yang paling banyak ditemukan kali ini adalah
Pelanggaran tidak menggunakan masker dan berkerumun.
Para pelanggar ini kemudian diberikan sanksi teguran tertulis.
Yang didata oleh Satpol PP juga sanksi sosial berupa tugas membersihkan.
Fasilitas umum lengkap dengan rompi bertuliskan pelanggar PSBB.
Tak hanya pedagang, pelanggar juga ditemukan dari kalangan pembeli.
Sedang ada denda administratif bagi para pelanggar PSBB yang jumlahnya bervariasi.
Untuk pelanggaran tidak mengenakan masker misalnya,
Dendanya sebesar 100 hingga 250 ribu rupiah.
Lupa pakai masker.
Pasang masker.
Kenapa lupa, Mas?
Ya lupa sih, mungkin kesibukan aja gitu.
Bersih-bersih kayak gini keberatan nggak, Mas?
Ya bagi saya sih nggak mungkin saya melanggar aturan gitu ya.
Ya nggak masalah sih.
Kita mencoba mengimplementasikan peraturan Gubernur nomor 41 tahun 2020.
Seperti tidak menggunakan masker, kita bisa memberikan sanksi.
Dan juga seperti berkumpul kita bisa membubarkannya secara.
Dengan ini kita bisa membubarkannya seperti itu.